Ini dia tikus putih dan mencit.
Nah, buat penggemar film bergenre fiksi ilmiah,
Pasti tidak asing dengan hewan pengerat yang satu ini.
Tikus putih atau Norway Red berasal dari Tiongkok.
Dan menyebar ke Asia Tenggara.
Mengutip data Foundation for Biomedical Research Amerika Serikat,
Ini nih alasannya.
Suatu kandidat obat atau kandidat vaksin.
Nah, itu kalau kita akan membedah hewan itu.
Jadi kita akan melihat pengaruhnya terhadap organ hati.
Pengaruhnya terhadap organ ginjal, paru.
Bahkan memang dia kalau kita buka.
Kita kan bedah ya hewan-hewan ini.
Dia memiliki kemiripan morfologi.
Tapi ukurannya kecil ya.
Saat ini saya ada di salah satu peternakan tikus.
Di Serua Indah Ciputat, Tangerang Selatan, Banten.
Di tempat ini ada 1.000 lebih tikus yang dikembangbiakan.
Selain tikus putih, di sini juga diternakan mencit.
Hewan dengan nama latin Mus musculus ini adalah anggota Muridae.
Atau tikus-tikusan berukuran kecil.
Ukuran tikus putih bisa mencapai 40 cm.
Namun ukuran mencit jauh lebih kecil dengan panjang 12 hingga 20 cm.
Di pagi hari, peternak memiliki ritual khusus.
Kami mendatangi salah satu toko roti di Kedaung Ciputat, Tangerang Selatan.
Di tempat ini, kami mengambil pinggiran kulit roti tawar yang baru selesai dibuat. Lumayan roti gambang makanan.
Pak, terima kasih ya, Pak.
Selamat datang di segmen Sayur Menjadi.
Satu karung kulit roti ini udah kita beli.
Satu karung ini harganya Rp30.000.
Dan kita akan langsung ke rumah untuk memelihara mencit dan tikus putih.
Selanjutnya kami berangkat ke tukang kayu untuk mengambil serbuk kayu sebagai alas tikus.
Serbuk terbaik berasal dari kayu jenis meranti atau jati Belanda karena berwarna dominan putih.
Kalau si serbuk kayunya ini nih nanti buat alasnya si tikus, ya Bang ya.
Kita ambil dulu.
Bedanya yang ini tidak bayar.
Oh, diikat dulu ya.
Takutnya tumpah ngaprak di jalan.
Oke, kita lanjut ke tahap berikutnya.
Ada nasi, pinggiran roti tawar, dan juga pur. Geus ayo pulang.
Tidak ada makanan khusus untuk tikus putih, karena hewan pengerat ini merupakan omnivora alias pemakan segala.
Kita hanya perlu memperhatikan takarannya.
Setelah semuanya tercampur, waktunya memberi makan 1.000 lebih indukan dan anakan tikus.
Dalam sehari, tikus hanya diberi makan satu kali.
Namun porsi ini bisa ditambah jika ingin mempercepat proses pembesaran.
Makanan tikus harus mengandung protein, lemak, serta serat kasar. Betul.
Kebutuhan atas protein didapat dari buah atau sayuran.
Namun jenis makanan tersebut bisa juga didapat dari pur.
Sementara karbohidrat dan serat kasar diperoleh dari ampas roti.
Proses memberi makan di pagi hari juga menjadi ajang memantau kondisi kesehatan tikus.
Jika ada tikus yang enggan makan atau cenderung tidak aktif, Pada kabur pas lagi dikasih
Maka akan dipisahkan di kandang khusus.
Sekotak ini ada sekitar seratusan tikus ya.
Ataupun mencit yang ini sebagian besar adalah indukan atau yang perempuannya.
Dan pemirsa, kalau lagi memelihara tikus.
Salah satu faktor yang harus dilihat adalah ini tikus mau makan nggak?
Kalau tikusnya itu cenderung nggak mau makan atau diem.
Nah itu hawa-hawanya tidak akan bertahan lama.
Jadi harus kita pisahkan untuk diberikan perawatan khusus di kandang sendiri.
Tapi ini mah buset, makan semua.
Tikus yang pasif bisa menjadi petanda dia sakit.
Tikus ini harus dipisahkan untuk mencegah menularkan penyakit.
Tapi ini kondisi mati kayak gini sering terjadi?
Tiap hari kita ada aja satu.
1, 2, 3 mati anakannya.
Itu biasa kenapa tuh?
Karena dari indukannya juga cacat.
Terus sama nggak disusuin juga sama indukannya.
Selain makanan, minuman juga jadi faktor penting pada tikus.
Bila makan buah dan sayuran, tikus akan jarang minum.
Tetapi bila diberi pakan kering seperti campuran roti, nasi, dan pur,
Tikus akan minum lebih banyak.
Selesai makan dan minum, waktunya membersihkan kandang.
Buang alas serut kayu yang kotor, kemudian ganti dengan yang baru dan kering.
Serbuk kayu diganti 3 hingga 5 hari sekali untuk mencegah tikus berbau stres.
Nah, ini yang unik. Biasanya kan kalau tikus dikenal dengan jorok,
Mainnya di got, di kubangan.
Yang ini mohon maaf, tikusnya kalau kandangnya kotor.
Bang ya. Waduh, tidak mau makan, tidak mau minum.
Yang ada juga malah jadi kurus, nggak mau kawin juga.
Waduh, ujung-ujungnya mati dan kita rugi.
Tikusnya bersih sekali ya ini.
Ini dikeluarin ya. Oke, yuk.
Satu lagi pemirsa, temperatur di dalam kandang juga menjadi salah satu faktor penting.
Ketika beternak tikus putih dan mencit.
Kandang harus sejuk dan memiliki sirkulasi udara yang baik.
Serta tidak terpapar sinar matahari langsung.
Sebab bila terlalu panas, tikus akan mudah mati akibat heat stroke.
Iya, kabur. Kabur.
Dia gigit.
Sekarang waktunya kita mengembangbiakan tikus putih dan mencit.
Dalam satu kandang ada satu jantan dan 4 hingga 6 betina.
Tikus-tikus ini akan disatukan selama 1 hingga 2 pekan ke depan.
Ini akan dikawinkan. Yang ini jantan.
Kelaminnya terlihat jantan.
Nah, ini yang betinanya.
Dan dikawinkannya di satu kandang. Perbandingannya?
1:4.
1:4, satu jantan.
Empat betinanya ya. Oke.
Wah, ini besar sekali.
Berapa lama didiamkannya biasa?
Paling seminggu, 2 minggu udah hamil.
Nah, ini dia tikus yang baru lahir.
Anak tikus dan induknya akan dirawat di kandang khusus selama 3 pekan ke depan.
For your info pemirsa, tikus peliharaan dapat hidup hingga 4 tahun dengan perawatan yang tepat.
Sementara tikus liar mampu bertahan sampai 3 tahun.
Wes, aduh, duh, duh, duh, duh. Dia kalau sedang masa kawin tuh emang lebih sensitif ya.
Aduh, aduh, aduh, ini cakarnya keluar semua nih. Ngeruk-ngeruk.
Paling 2 hari.
Hari udah beranak.
Hari udah melahirkan.
Ada dua cara pengembangbiakan tikus, inbreeding atau outbreeding.
Inbreeding atau perkawinan sedara biasanya dihindari oleh para peternak.
Karena presentase tikus menjadi wobbling atau terjadi kecatatan lebih tinggi dibanding perkawinan tidak sedarah atau outbreeding.
Namun ada juga peneliti yang membutuhkan tikus jenis ini.
Salah satunya untuk meneliti tikus dengan imun lebih lemah dari tikus kebanyakan.
Tikus yang berusia 3 pekan sudah bisa dijual sebagai makanan reptil.
Sedangkan tikus yang digunakan untuk penelitian minimal berusia 3 bulan atau masuk kategori dewasa.
Tikus putih yang dijual ke laboratorium berbobot 150 hingga 200 gram per ekor.
Sementara mencit memiliki bobot 20-30 gram per ekor.
Ini kemarin tikus yang sempat dikarantina atau dipisahkan dari tikus-tikus lainnya karena kemarin sempat agak ada memerah di bagian mata.
Karena takut menginfeksi ke tikus yang lain, tapi ternyata enggak.
Dia udah fine, sudah sembuh secara total.
Dan tikus-tikus yang seperti inilah yang nantinya akan dijadikan penelitian.
Ini buntutnya tidak putus, badannya juga tidak ada luka, tidak ada penyakit kulit ya dalam tanda kutip.
Matanya juga merah sempurna.
Bobotnya juga pas dengan usianya sekitar 3.

Pandemi COVID.
COVID-19 membuat pesanan dari sejumlah laboratorium, sekolah, atau universitas menyusut.
Kini hanya 15 juta per bulan.
Selain pandemi, kondisi cuaca yang tak menentu juga menyebabkan tikus rentan mati.
Belakangan ini banyak yang mati juga.
Kurang lebih hampir 300-an mati.
itu karena apa
Itu karena apa, Bang?
Karena cuaca yang panas itu.
Bahkan tadi sebelumnya yang udah dilihat ya, dari anaknya mati, entah induknya lagi hamil pun mati gitu.
Untuk menghindari kerugian lebih besar, para peternak memilih menjual tikus dan mencit yang masih berusia 3 pekan sebagai pakan reptil peliharaan.
Kalau saya beli mencit buat pakan piaraan di rumah.
Burung kayak burung hantu itu.
Meski pesanan dari laboratorium menurun selama masa pandemi, sejumlah lembaga penelitian masih menggunakan tikus sebagai salah satu media penelitian mereka. Udah, masih makan ya? Masih makan ya?
Nah, beberapa penelitian yang kami lakukan di antaranya adalah kami ingin melihat apakah ada daun ketepeng badak dapat meningkatkan imunitas seseorang.
Kita tadak, dan ini kita ujikan dulu pada mencit sebelum kita berikan pada manusia.
Selain itu kita juga melakukan uji tanaman mengkudu sebagai antihipertensi.
Kemarin juga di gambar itu ada pengujian yang mengukur tekanan darah dari tikus itu.
Meski omsetnya menjanjikan, ingat jika ingin beternak tikus harus fokus pada pemberian pakan. Aman.
Kedua, jangan sampai tikus kepanasan ya, karena akan mudah mati dan ujung-ujungnya rugi. Welcome back, Mas Bro. Nah,
Bagaimana? Tertarik menjadi peternak tikus atau justru pemirsa geli memegangnya?
Rian Fernando, Dwi Agung Yuldiarto, Tangerang Selatan, Banten.